Bapak Presiden, hadirin sekalian yang saya hormati.
Jika Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa menakdirkan.
Sangat bisa. Partai Demokrat berjuang bersama Bapak.
Tentu Bapak sangat memahami.
Sebagaimana pengalaman saya dalam Pilpres 2004 dan 2009 dulu.
Perjuangan bersama, apa pun namanya.
Apakah koalisi atau aliansi.
Akan berhasil dan menang jika.
Kerangka kebersamaannya tepat.
Ini yang pertama.
Kemudian visi, misi, dan platform pemerintahan.
untuk indonesia dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Juga tepat dan disusun secara bersama.
Tentu Partai Demokrat ikut menjadi bagian.
Dalam menyusun agenda dan platform pemerintahan ke depan.
Itu yang kedua.
Yang insya Allah akan berhasil dalam perjuangannya.
Haruslah solid dan kuat.
Dan yang tidak kalah pentingnya.
Di antara kami, partai-partai koalisi.
Haruslah saling percaya dan saling menghormati.
And mutual trust.
Ini sangat penting.
Koalisi adalah masalah hati.
Kita harus bersama-sama bersedia.
Untuk berkoalisi satu sama lain.
Partai Demokrat siap untuk membangun koalisi seperti itu.
Hal yang lain sebagai akhir sambutan saya.
Ingin saya sampaikan kepada saudara-saudara.
Kami rakyat Indonesia.
Agar perjuangan politik kami.
Termasuk mengikuti pemilu 2019 berhasil.
Partai Demokrat tidak ingin banyak berjanji.
Kecuali jika Partai Demokrat kembali bertugas di pemerintahan.
Insya Allah bersama Presiden dan Wakil Presiden yang Demokrat usung nanti.
Hal-hal yang baik yang dilakukan oleh pemerintahan.
Akan Demokrat perjuangkan.
Sudah barang tentu.
Hal-hal yang baik yang dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Perlu dilanjutkan dan bahkan ditingkatkan.